Banten, Riau, dan Sumatera Utara masuk dalam wilayah pengawasan khusus Komisi Pemberantasan Korupsi.
Ketiga provinsi tersebut masuk dalam radar pengawasan khusus KPK.
Karena kepala daerahnya tertangkap melakukan tindak pidana korupsi.
Ketua KPK Agus Raharjo mengatakan selain Banten, Riau, dan Sumatera Utara,
KPK juga memberikan pengawasan khusus kepada Provinsi Jawa Tengah.
Pemberian pengawasan khusus atas permintaan sendiri Pemda Jawa Tengah kepada KPK.
Untuk diberikan pendampingan.
Provinsi Aceh dan Papua juga turut mendapat pengawasan khusus KPK.
Karena dana otonomi yang besar dan diberikan pemerintah kepada dua provinsi tersebut.
Untuk meminimalisasi celah korupsi, KPK akan menerapkan sistem berbasis IT.
Dalam pengadaan barang dan anggaran di lingkungan Pemda.
Yakni e-procurement dan e-budgeting di provinsi yang mendapat pengawasan khusus.
Agus menjelaskan salah satu celah terjadinya korupsi karena lemahnya pengawasan.
Selama ini pengawasan internal yang dilakukan pihak inspektorat.
Berada di bawah kekuasaan kepala daerah.
Hal ini menyebabkan fungsi check and balance akhirnya tidak berjalan.
Agus Raharjo mengusulkan dalam reformasi birokrasi kepada pemerintah.
Agar fungsi pengawasan inspektorat tidak lagi berada di bawah kepala daerah.
Riau, Sumatera Utara, dan Banten itu sebetulnya kasusnya karena.
Lebih dari dua gubernurnya berturut-turut menjadi pasien.
Tindak pidana korupsi.
Oleh karena itu, supaya tidak terjadi berikutnya.
Kemudian memang mencoba kita dampingi, mencoba kita arahkan.
Kita guidance supaya mengikuti peraturan perundang-undangan yang ada.